Ini masih banyak nih. Tuh, makannya banyak loh mereka. Nih, nih, nih, nih, Papa bantuin ya. Tuh, Papa masukin sini. Coba. Ah, gitu.
Kalau Rena lebih berani begini ngasih makannya nih, kasihnya begini. Oh iya, baik kok.
Saya rasa sudah tidak perlu lagi Anda berpura-pura.
Andin sudah ceritakan semuanya. Kalau Rena adalah anak kandung.
Bagus. Kalau emang lu udah tahu semuanya, bagus. Karena sebagai orang tuanya,
Lo berhak tahu. Tapi bukan untuk dekat dengan Reina.
Itu semua, lo berurusan dengan gua.
Ya, enggak. Kamu nggak boleh gitu dong, enggak. Semua demi kebaikan Rena. Saya rasa sudah bukan kapasitas Anda.
Ya. Om, Tante, ini ada sedikit makanan. Ya. Terima kasih. Makasih. Sama-sama. Kalau begitu.
Enggak, kita tuh ke sini mau jenguk orang loh.
Bukan ngajak berantem orang yang baru aja ngelewatin masa kritisnya.
Ya, tapi kan kamu tahu sendiri hubungan aku sama Nino gak pernah baik.
Wajar aku emosi kayak begitu.
Ya kamu tahan dong, kan gak enak.
Ngomong-ngomong aku jadi penasaran gimana perasaan Andin sama Al ya setelah ngomong sama Nino mengenai Reina.
Ya mungkin mereka udah tahu konsekuensinya.
Makanya mereka kasih tahu.
Udah lah, kita gak usah terlalu ikut campur.
Ya, aku nggak bakal ikut campur lagi. Tapi kalau sampai dia cari masalah, aku gak akan pernah tinggal.
udah ya kita panggil
Nah, ke situ.
Ini masih banyak nih.
Tuh, makannya banyak loh mereka.
Papa bantuin ya.
Kalau Rena lebih berani begini.
Ngasih makannya nih.
Mereka pintar ya.
Sayang, besok mau nggak ikut mama sama papa jenguk Om Baik?
Besok sebelum ke sekolah.
Kita mampir dulu.
kita mau ke rumah
Untuk bawa Rena.

Jadi kamu sama Andin.
Mau bawa Rena ketemu Nino.
Tadi siang Nino minta aku sama Andin.
Untuk pergi ke rumah sakit.
Jadi ternyata waktu Nino.
Waktu Andin menceritakan tentang Rena.
Nino sempat dengar.
Dia mempertanyakan kebenaran itu.
Dan akhirnya aku sama Andin.
Nino sekarang udah tahu.
Kalau Rena itu putrinya.
Pengen ketemu sama Rena.
Tapi dengan syarat.
Kalau memang dia mau ketemu Rena.
Andin minta supaya Nino tidak memberitahukan.
Siapa dia sebenarnya.
Kalau dia melanggar?
Aku tadi udah kasih peringatan tegas ke Nino.
Kalau dia ingkar.
Tidak menepati janjinya.
aku tidak akan menangkapnya
aku tidak akan menangkapnya
Aku tidak akan pernah menemukan dia.
Sama Rena lagi seumur hidup.
Tadinya dia setuju.
Mudah-mudahan dia nggak ingkar janji, Bu.
Ya harusnya sih Nino.
Mengerti dan setuju ya.
Karena kalau misalnya Nino masih terus memaksakan.
Ingin memberitahu Rena.
Siapa identitas Nino sebenarnya ke Rena.
Kasian renanya.
Dia masih kecil.
Dan banyak sekali pertanyaan yang timbul di kepala dia.
Kasian dia masih kecil.
Itu juga kekhawatiran.
Kamu belum tidur, Noh?
Kamu masih mikirin soal Rena?
Dan perjanjian kamu sama Al sama Andin.
Sakit rasanya, Pak.
Kalau harus menerima kenyataan.
Aku akan dipanggil om sama Rena.
Entah sampai kapan.
Apa yang terjadi sekarang ini?
Dari yang terjadi di masa lalu.
Kita nggak bisa memutar waktu.
Allah itu maha adil.
Kamu memang terkena musibah.
Tapi dibalik itu ada hikmahnya.
Kamu jadi tahu identitas Rena.
Dan Allah bukakan hati Andin.
Untuk bicara sama kamu.
Itu harus kamu syukuri, Noh.
Jangan kamu selalu menuntut.
jangan kamu selalu menuntut
jangan kamu selalu menuntut
Aku.
Ikhlas ya, Noh.
Agar hati kamu tuh lega.

Dengan kita ikhlas.
Akan ada kebaikan yang datang.
akan ada kebaikan yang datang

Ya.
Bikin hati.
Hadiah buat Om Baik.
Buat dibawa.
Pas ketemu besok.
Kamu begitu baik, Rena.

Om baik yang kamu sayangin itu.
Adalah orang yang sudah melantarkan kamu.
adalah orang yang sudah melantarkan kamu
Selama ini. Hapus kan, Ma?